Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj menyatakan,
Akan mengajukan uji materi RUU Cipta Kerja ke Mahkamah Konstitusi.
Hal ini dilakukan menyusul penolakan PBNU atas RUU yang dinilai merugikan rakyat kecil.
Dalam video pernyataannya, Said mendorong aparat penegak hukum untuk mengungkap siapa aktor intelektual.
Di balik aksi anarkistis penolakan RUU Cipta Kerja Kamis lalu.
Pada Sabtu 10 Oktober, Menaker Ida Fauziah mengunjungi Said untuk menjelaskan visi pemerintah.
Melalui RUU Cipta Kerja, PBNU tetap menyatakan penolakan.
Dan menyayangkan proses pembahasan yang dinilai terburu-buru, tertutup, dan tidak membuka diri terhadap aspirasi publik.
Pada aparat keamanan agar mengungkap siapa dalang atau aktor.
Intelektual di balik kerusuhan-kerusuhan tersebut. Jangan hanya yang di lapangan, tapi betul-betul mengungkap secara tuntas.
Dua, menggunakan saluran hukum dengan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Judicial review bagi semua pihak yang masih belum menerima Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Saluran yang konstitusional, yaitu menggugat melalui Mahkamah Konstitusi.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya kami telah terhubung dengan Marsudi Syuhud, Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Marsudi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.
Pak Marsudi, Ketua Umum PBNU menyatakan akan menggugat judicial review RUU Cipta Kerja ke Mahkamah Konstitusi.
Sebetulnya juga sudah dilakukan pertemuan dengan Menaker Ida Fauzia kemarin. Apa
Saja kemudian yang tetap membuat PBNU merasa berat terhadap RUU Cipta Kerja ini?
Memang perlu dipelajari oleh banyak orang. Kemarin-kemarin kelihatannya itu DPR kayak buru-buru, kayak terlalu tertutup gitu ya. Menyampaikannya tahu-tahu diketuk.
Ketika sudah diketuk, masyarakat masih banyak yang belum bisa menerimanya.
Begitu pula PBN mempelajari sekilas saja misalnya.
Pasal 65 Undang-Undang Cipta tentang Pendidikan.
Pasal 81 Undang-Undang Ciptaker tentang ketenagakerjaan.
Pasal 39 Undang-Undang Ciptaker tentang lingkungan hidup dan sumber daya alam.
Pasal 64 Undang-Undang Ciptaker tentang pangan.
Undang-Undang Ciptaker tentang sertifikasi halal.
Pasal 48 itu antara lain yang disoroti.
Oleh Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Dan beberapa hal yang lagi dalam.
Lagi dipelajari oleh pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Baik, Pak Marsudi, Presiden juga sempat menyatakan.
Meminta banyak pihak begitu ya.
Mungkin untuk ikut serta dalam kemudian menyusun peraturan turunan RUU Ciptaker.
Apakah PBNU juga ikut disertakan?
Untuk ketika RUU rancangannya kita kan nggak pernah ikut.
Kan tahu-tahu sudah pada jadi.
Nah, ketika demikian makanya.
Kita melihatnya kan setelah sudah diketuk ini.
Nah, maka untuk itu pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Secara konstitusi dan.
Lakukan secara konstitusi.
Mengharapkan juga kepada siapa saja bangsa Indonesia yang masih mempunyai keberatan.
Seperti keberatannya Nahdlatul Ulama.
Kita menyalurkan keberatan ini.
Secara konstitusi, yaitu mengajukan uji.
Materi kepada Mahkamah Konstitusi.
Inilah jalan yang sesuai.
Sesuai dengan konstitusi dan masih terbuka untuk kita.
Pak Marsudi, apa kemudian pendapat PBNU terkait dengan
Klaster-klaster lainnya selain ketenagakerjaan seperti pendidikan misalnya?
Apakah ada hal yang membuat PBNU juga mengkritisi klaster-klaster lain tersebut?
Ya, demikian kemarin ini.
Kan sudah ada yang menyampaikan juga bahwa.
Bapak Mahfud MD ya.
Itu sudah di drop.
Benar-benar sudah.
Drop atau belum ya kita harus melihatnya.
Dan harus mengetahui benar.
Bilang sudah di drop, ternyata belum di drop.
Lalu Pak Marsudi, selama ini PBNU sebetulnya cukup terlihat mendukung begitu berbagai kebijakan pemerintah.
Kenapa kali ini sikap PBNU bertolak belakang?
Tidak begitu cara berpikirnya PBNU.
Mana yang bagus dan sesuai pasti kita dukung.
Dan mana yang belum sesuai, pasti kita akan kritik.
Itulah cara pandang.
Tidak semua kita harus bertolak belakang.
Oposisi, kita bukan partai.
Dan tidak semua kita juga harus manut atau harus duduk pada sesuatu yang kita tidak bisa paham hal itu.
Jadi semua PBNU dalam kasus apa saja.
Masuk ke undang-undang ini.
Kalau pas sesuai.
Pasti kita dukung.
Tapi kalau ternyata itu tidak sesuai dan tidak pas,
Tentunya kita akan mengkritisi dan memberikan masukan.
Persoalannya ini kurang dibuka ruang untuk memberikan masukan.
Terkait juga dengan draft final RUU Cipta Kerja ini yang kemudian beredar di masyarakat.
Ya itu tadi tanggapan PBNU.
Yang telah disampaikan secara tertulis atau secara verbal oleh ketua umum.
PBNU mengajak masyarakat yang masih keberatan.
Tentang undang undang Ciptaker ini.
Kita di MK karena salurannya itu.
Jadi kita juga mengharapkan masyarakat untuk tidak berbuat.
Yaitu misalnya dengan melakukan.
Hal-hal yang kurang tepat dan kurang baik.
Maka saluran inilah yang kita pakai ayo bareng-bareng.
Secara bermartabat dan akhlakul karimah.
Untuk menguji ini bersama.
Kapan layangan gugatan tersebut rencananya akan dilakukan, Pak Marsudi?
Nanti bagian hukum.
Pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Yang akan merencanakan dan melaksanakan ini semua.
Baik, Pak Marsudi mungkin terakhir.
Apa komentar PBNU terkait
Aksi unjuk rasa besar-besaran yang terjadi pada 8 Oktober lalu maupun.
Kabar atau rumor menyebut bahwa akan ada demonstrasi susulan esok hari.
Demonstrasi itu kan hak.
Sebagai warga bangsa di dalam.
Seperti Indonesia ini.
Itu adalah dijamin oleh undang-undang.
Opininya terhadap suatu kebijakan suatu negara.
Itu masih boleh-boleh saja.
Kita demokrasi kemudian melakukan hal-hal.
Yang anarkis begitu.
Diperbolehkan oleh hukum seperti merusak.
Yang nggak boleh.
Maka saya harapkan, PBNU juga mengharapkan.
Mari ayo kita isi.
Negara demokrasi ini dengan
Demokrasi yang baik.
Misalnya mau menyampaikan.
Sesuatu ide apa pun.
Ya dengan cara-cara yang baik.
Sampaikan dengan cara-cara yang baik.
Jangan sampai merusak.
Barang-barang milik umum atau milik siapa pun.
Jangan sampai ada yang rusak.
Itulah tanda-tanda negara ini.
Bermartabat dan negara ini.
Bermoral, berakhlak dengan mulia.
Karena itu PBNU juga mengajak masyarakat.
Untuk bersama-sama melakukan gugatan judicial review terhadap.
Terima kasih Pak Marsudi Syuhud, Ketua PBNU sudah bergabung bersama CNN Indonesia sore hari ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.